Sidang KTP elektronik dengan terdakwa Setya Novanto terus memberikan informasi baru.
Dalam persidangan sebelumnya pada 8 Februari 2018,
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dihadirkan untuk memberikan keterangan.
Dalam kesaksiannya, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang sebelumnya pernah menjabat sebagai Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI.
Membantah telah menerima uang dari politikus Golkar Mustokoweni saat proyek KTP elektronik masih dalam pembahasan.
Ganjar menegaskan telah menolak tawaran tersebut dan enggan disebutkan menerima atau terlibat dalam kasus proyek KTP elektronik.
Ganjar sendiri disebut dalam dakwaan persidangan Irman dan Sugiharto telah menerima uang senilai 520 ribu dolar Amerika terkait kasus KTP elektronik.
Kan saudara katanya menerima tas goodie bag itu. Iya.
Waktu dikembalikan kepada orang tersebut, saudara nggak bicara apa-apa?
Oh enggak, wong itu saya lagi berdiri, lagi bicara serius gitu.
enggak tanya ini
Katanya ini dari mana?
Enggak, enggak sempat Bu, wong itu kejadian yang cepat saja.
Tapi tahu isinya uang?
Saya memperkirakan saja, karena goodie bag kecil begitu.
Ada orang yang menyerahkan, saudara kenal?
Enggak, makanya kemarin tak cari. Saya minta maaf sama teman saya.
Karena waktu itu saya berpikir teman yang mendampingi saya itu adalah si A dan si A ini diperiksa KPK sehingga dia nangis-nangis kemarin.
Bukan saya waktu itu begitu.
Sampai sekarang belum ketahui.
Belum ketahui. Maka saya coba ingat-ingat siapa ya staf ahli yang dulu mendampingi saya itu gitu.
Sementara, dalam persidangan di hari yang sama, jaksa KPK juga menghadirkan saksi dari pihak swasta untuk menggali keberadaan PT Murakabi Sejahtera.
Perusahaan ini merupakan anak perusahaan PT Mondialindo yang sahamnya dimiliki Setia Novanto.
Karena perusahaan tersebut masuk dalam konsorsium pengadaan proyek KTP elektronik.
Jaksa menghadirkan mantan Direktur PT Murakabi Sejahtera.
Deniatro Suhartono, Andika Muhammad Yudhistira selaku Presiden Direktur Renur Dirgantara dan Santoso Karono selaku konsultan.
Sidang sendiri kembali dilanjutkan pada Senin 12 Februari dengan menghadirkan saksi dari Jaksa Penuntut Umum KPK.
Dan kini kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Miladia Rahma di Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta.
Selamat siang, Mila.
Jika kemarin pada persidangan sebelumnya Ganjar Pranowo sempat dihadirkan, siapa saja saksi yang akan dihadirkan jaksa kali ini?
Selamat siang, Anissa.
Sidang lanjutan kasus dugaan megakorupsi EKTP dengan terdakwa Setya Novanto kembali digelar pagi hari tadi sekitar pukul 10.
Majelis hakim dan semua saksi juga sudah hadir di gedung Tipikor Jakarta untuk melaksanakan sidang lanjutan ini.
Kalau sebelumnya kita tahu ada mantan politisi dari Partai Demokrat, maksud saya Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Yakni PDIP Ganjar Pranowo yang dihadirkan pada minggu kemarin.
Hari ini ada tiga politisi lainnya yang juga hadir memberikan keterangan di muka persidangan.
Saksi ini merupakan saksi yang kemudian dihadirkan dari pihak jaksa penuntut KPK.
Tiga orang politisi ini adalah Agun Gunanjar, dia berasal dari fraksi Partai Golkar yang merupakan mantan Ketua Komisi 2 DPR RI.
Kemudian ada juga Jafar Hafsyah yang merupakan politisi dari Partai Demokrat.
Dan yang terakhir adalah Taufik Effendi.
Yang juga merupakan politisi dari Partai Demokrat.
Nah, saat ini sidang sudah berlangsung, Anissa, dan memang jaksa dan juga majelis hakim tengah menggali terkait bagaimana kemudian proses penganggaran.
Dan juga realisasi dari proyek EKTP dengan biaya sekitar 5,9 triliun rupiah dan merugikan keuangan negara 2,3 triliun rupiah ini.
Nah, bicara soal apa saja yang kemudian digali, sudah ada catatannya saya.
Yang pertama adalah Agun Gunanjar. Tadi ditanyakan soal apakah dia juga mengenal Andi Narogong yang juga sudah divonis bersalah.

Kemudian tadi juga si Agun menyatakan bahwa ia tidak mengenal secara detail siapakah Andi Narogong itu.
Tapi pernah bertemu pada saat itu di lantai 12 di gedung DPR.
Dia menyatakan pada saat itu Andi Narogong datang untuk melaksanakan makan siang begitu.
Namun dia tidak mengetahui secara pasti dengan maksud apa atau ada maksud apa kedatangan Andi Narogong pada saat itu.
Kemudian pada saat itu juga.
kemudian pada saat itu juga andina rogo juga sempat memang bertemu dengan beberapa orang

Namun kemudian memang Agun tidak menjelaskan dan tidak mengetahui secara rinci begitu mereka berdiskusi soal apa, apakah terkait dengan EKTP.
Pada saat kemudian jaksa penuntut KPK membahas atau menajamkan lagi pertanyaan.
Ketika sudah kasus EKTP ini bergulir, apakah kemudian Agun akhirnya mengetahui bahwa kedatangan dari Andi Narogong pada saat itu sekitar medio 2010?
Atau 2011 ini berkaitan dengan korupsi ektp.
Dia menjawab ada kemungkinan ke arah situ, namun pada akhirnya dia menegaskan bahwa sejauh ini dia tidak tahu menahu dan tidak kenal begitu dengan Andi Narogong.
Hanya tahu setelah kemudian dia dipanggil oleh KPK.
Kemudian yang berikutnya yang juga menarik adalah saat jaksa tadi menyatakan apakah dia memberikan keterangan juga.
Atau memberikan laporan atau progres kepada Setia Novanto terkait dengan progres proyek.
atau memberikan laporan atau progress kepada stiano vanto terkait dengan progress proyek ektp ini

Namun pada saat itu Setia Novanto hanya menyatakan bahwa proyek ini harus berjalan begitu.
Karena tanggungannya banyak pada saat itu mendekati pemilihan presiden.
Sehingga proyek ini juga harus dikawal dengan baik dan harus diawasi.
Itu yang ketiga. Kemudian berikutnya tadi juga jaksa sempat menanyakan kepada Jafar Hafsah.
Yang merupakan politisi dari Partai Demokrat.
Kita tahu bahwa dalam surat

Pada persidangan sebelumnya kita ketahui bahwa Andi Narogong kemudian menyampaikan bahwa ada memang aliran dana yang mengalir ke Jafar Hafsah.
Dalam persidangan tadi juga Jafar sempat kemudian menyampaikan bahwa dia kemudian sempat menerima uang sekitar kurang lebih 970 juta dari Nazaruddin.
Yang memang dia pinjam untuk kemudian membeli sebuah mobil mewah, Land Cruiser begitu.
Sampai akhirnya pada akhirnya kemudian dia tahu bahwa uang tersebut ada indikasi merupakan uang yang didapat dari hasil aliran uang haram.
Korupsi begitu ya atau EKTP dan akhirnya dikembalikan kepada KPK, dia mengembalikannya sekitar 1 miliar rupiah.
Dan yang terakhir adalah Taufik Effendi tadi juga sempat menyampaikan bahwa meskipun tidak berada pada satu komisi, ya di Komisi 2.
namun taufik juga sempat mendengar bahwa sekitar tahun dua ribu dua belas ada suara suara miring terkait
Ada suara-suara miring terkait.
Dugaan korupsi ektp ini ada masalah dalam proses realisasi ektp ini.
Namun ketika ditanya lebih lanjut apakah dia mengetahui detail, Taufik kemudian menjelaskan bahwa pada saat itu karena mungkin istrinya.
Atau pada saat itu karena istrinya sedang sakit dan berada di luar negeri, dia tidak terlalu menanggapi secara serius adanya suara-suara miring tersebut begitu.
Jadi Anissa, bisa kami sampaikan tampaknya menarik untuk kita ikuti bersama seperti apa proses dari sidang lanjutan ini.
Karena tiga orang politisi ini pastinya memang pertanyaan.
Dari baik jaksa maupun dari majelis hakim berkaitan bagaimana tentang realisasi, apakah di dalamnya ada memang skema atau skenario bahwa sudah ada proses-proses pembagian uang.
Begitu, karena kita tahu bahwa dalam surat dakwaan pada terpidana sebelumnya ya, Ade Irman dan juga Sugiharto menyatakan bahwa memang skema dari proyek besar 5,9 triliun ini melibatkan tiga partai besar.
PDI Perjuangan, kemudian ada Golkar dan juga Demokrat. Bahkan ada dugaan memang uang sebesar 150 miliar masing-masing ini mengalir ke Partai Demokrat dan juga Partai Golkar.
Miliar di antaranya mengalir ke PDIP.
Nah, tentu kita masih akan terus menggali seperti apa nanti hal-hal atau keterangan menarik dari ketiga saksi ini.
Apakah ini kemudian mengamini atau semakin mempertajam bahwa betul bahwa uang yang diterima oleh anggota-anggota dewan.
Yang diduga diterima oleh anggota dewan ini merupakan aliran dari dana EKTP.
Kita tunggu bersama.
Anissa, kembali ke studio.
Ya, Mila, terkait dengan fakta baru yang semakin terungkap di persidangan dan juga Jafar Hafsah yang disebut Andi Narogong telah menerima juga aliran dana begitu.
Apakah kemudian Setia Novanto kembali mengungkap soal siapa-siapa saja yang menerima aliran dana iktp?
Mungkinkah ada nama baru?
Sangat mungkin sebenarnya untuk kita menunggu bersama seperti apa perkembangannya.
Namun memang saat ini proses persidangan masih menggali lebih jauh terkait bagaimana keterangan dari tiga politisi ini.
Pada saat kemudian Setia Novanto tadi juga datang sekitar pukul 9.30 di gedung Tipikor ini.
Kita juga sempat menanyakan terkait bagaimana apakah dia tahu tentang saksi-saksi yang dihadirkan.
Bagaimana mungkin keterlibatan mereka?
Dia menjawabnya sangat normatif.
Kita lihat saja nanti apakah akan ada nama-nama baru.
Kita tahu beberapa pekan yang lalu bahkan Mirwan Amir juga salah satu anggota Banggar juga menyatakan bahwa menyebut nama SBY.
Atau mantan Presiden SBY.
Nah, ketika tadi ditanyakan juga kepada Setia Novanto.
Setnov menjawab nanti kita lihat saja di persidangan.
Tampaknya dari.
Air mukanya, Setnov ini cukup tahu ya kira-kira akan ke mana arahnya.
Atau mungkin dia bahkan memiliki informasi terkait siapa mungkin nama-nama baru yang akan disebut.
Tapi kita tidak perlu menyampaikan asumsi-asumsi prematur.
Karena kita masih belum tahu, kita tunggu bersama seperti apa, Anissa.
Namun akan tentu menarik kita kaji.
Dan dari tadi gesturnya Setia Novanto, kemudian bagaimana cara dia menjawab pertanyaan awak media.
Jadi saya pikir terbuka kemungkinan besar untuk ya kita menunggu.
Siapa siapa saja yang memang diduga atau mungkin memang ya menerimalah aliran dana dari proyek ektp ini?
Terima kasih Miladia Rahma atas laporan langsung Anda dan selamat kembali bertugas.